Sebuah jembatan alternatif penghubung antara Kabupaten Jombang dan Mojokerto, Jawa Timur.
Putus setelah diterjang banjir.
Akibatnya aktivitas warga pun terganggu.
Warga harus berputar sejauh 1 km untuk menuju kawasan yang dituju.
Putusnya jembatan alternatif penghubung antar Kabupaten Jombang dan Mojokerto ini.
Berada di Desa Karobelah, Kecamatan Mojoagung, Jombang.
Yang rusak berada pada bagian salah satu pondasinya.
Warga pun menutup jalur ini guna mengantisipasi insiden yang tidak diinginkan.
Putusnya jembatan ini mengganggu aktivitas warga.
Karena warga harus melalui jalan memutar yang lebih jauh.
Putusnya jembatan ini karena derasnya arus sungai yang terjadi pada Rabu dini hari.
Debit air yang deras langsung menggerus fondasi dan memutus jembatan.
Karena? Ya, kegerusur air itu. Tengah-tengah kan ada sampah-sampah. Jadi air itu mengalir ke kanan ke kiri.
Iya, mengorong jembatan.
Bisa alternatif ke Mojokerto juga, Pak, ya?
Pak, dengan putusnya jembatan ini untuk akses ke kecamatan sebelah bagaimana, Pak?
Sana ada, sekarang ada bantuan.
Ya kurang lebih 1 kilo lah.
Memutar lewat jembatan baru. Iya.
Badan Penanggulangan Bencana Daerah Jombang akan berkoordinasi dengan pihak terkait.
Untuk menangani situasi tersebut.
Memang kemarin tadi malam ada mulai dari sore hari hujan.
Baik dari hulu sampai dengan hilir.
Yang menyebabkan di Sungai Mojoagung yang melalui Karobelah.
Intensitas memang agak lumayan tinggi.
Namun sampai meluber ke jalan raya, tidak hanya masuk ke rumah pemukiman.
Tetapi semata kaki di perjalanan.
Dan ini mengakibatkan dari jembatan Barobola.
Yang paling ujung paling barat adalah putus.
Kami masih koordinasi ya, koordinasi dengan PUPR karena di
Kewenangannya pusat ini kewenangannya punya Balai Besar Wilayah Sungai.
Tetapi jembatan ini harus kami koordinasikan dengan tim teknis.
Pada saat banjir, nah ini fondasi yang paling barat ambles.
Jembatan alternatif penghubung Kabupaten Jombang dan Mojokerto ini dibangun pada tahun 1960-an.
Warga berharap pihak terkait segera melakukan perbaikan jembatan.
Agar aktivitas warga kembali normal.
Agung Wibowo, Jombang, Jawa Timur.